Wilayah Indonesia yang luas menuntut penjagaan yang ketat pula.
TNI Angkatan Udara adalah salah satu pihak yang bertanggung jawab atas keamanan udara NKRI.
Karena itu kemampuan bertempur di udara atau dogfight merupakan hal wajib yang harus dimiliki.
Dua pesawat tempur milik TNI Angkatan Udara berjenis Sukhoi dan F-16.
Akan mensimulasikan kemampuan bertempur di udara atau dogfight.
Dan pengeboman dari udara dalam perayaan Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia ke-72.
Oktober mendatang.
Seluruh personil yang ikut andil dalam simulasi pertempuran udara telah berlatih sebanyak 3 kali.
Mereka lepas landas melalui lapangan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Untuk mencoba pesawat tempur dan merapikan formasi di udara.
Nantinya dalam simulasi, para perwira penerbang pesawat F-16 akan berperan sebagai musuh.
Sedangkan perwira penerbang pesawat Sukhoi berperan sebagai TNI Angkatan Udara.
Simulasinya adalah pada saat
Pesawat Sukhoi dikejar oleh pesawat musuh.
Itu Sukhoi mampu untuk bermanuver.
Sehingga dia akhirnya membalikan kondisi.
Di mana pesawat musuh yang tadinya di belakang berubah menjadi ke depan.
Ini adalah keunggulan dari Sukhoi.
Kita menceritakan bahwa kemampuan TNI AU dengan adanya pesawat Sukhoi ini.
Mampu untuk menjaga NKRI.
Tak hanya pesawat tempur, dalam perayaan HUT TNI kali ini,
Angkatan Udara juga akan mengikutsertakan.
Para instruktur penerbang Angkatan Udara yang dinamai Jupiter Aerobatic Team.
Dan pesawat CN 295 dari Skuadron 2 Halim Perdana Kusuma.
Yang menarik pada tahun ini, pesawat angkut jenis CN-290
Akan mengangkut para penerjun TNI, baik pria maupun wanita dari seluruh matra.
Yang spesial kali ini kita ikut menerjunkan wanita TNI.
Yang semuanya dari angkatan ketiga angkatan, baik TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut dan Udara, semua.
Menampilkan wanita TNI-nya untuk ikut terjun di laut.
Ini yang lebih utama.
Perayaan hari ulang tahun TNI yang akan gelar di Cilegon, Banten.
Angkatan Udara juga akan melakukan kolaborasi atraksi.
Dengan Angkatan Darat dan Angkatan Laut.